Dan ini masih soal Presiden Jokowi mantu, pernikahan putri Presiden Joko Widodo Kahiyang Ayu.
Dilangsungkan dengan budaya Jawa Solo. Jadi namanya katanya Njawani.
Nah, pernikahan adat Jawa Solo ini memiliki rangkaian tata cara yang sarat dengan makna.
Menikah bukan tentang harta, bukan juga indah rupa.
Menikah tentang hati yang terpaut tanpa bisa terbeli.
Asmarandana, tembang yang kerap menjadi simbol cinta ini, diperkirakan turut mengiringi prosesi pernikahan.
Putri Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu, dan Bobby Nasution.
Mengikuti tradisi Jawa Solo berarti melaksanakan sejumlah tahapan yang harus dilalui mempelai.
Sebelum resmi sebagai suami istri.
Semua tahapan ini memiliki filosofi.
Tan kena. Makna-makna yang tersirat itu adalah filosofi-filosofi yang semua.
Semuanya bermakna untuk ketataharjaan nanti kalau berumah tangga, kebahagiaan, kebaikan, ketulusan.
Itu yang misalnya seperti bleketepe itu adalah kan diutamakan jujur dan saling memberikan pandangan.
Saling mempelajari dari kedua belah pihak.
Itu. Nah.
Pemasangan black KTP menjadi bagian pertama yang dilakukan.
Disusul pemasangan tuwuhan sebagai hiasan pengapit mempelai yang memiliki sejumlah makna.
Kan biasanya kalau di pernikahan Jawa itu ada tuwuhan yang ada di kiri kanan plengkung janur itu.
Karena kalau pohon pisang itu setiap kali ditebang kan segera tumbuh lagi.
Jadi orang tua itu berharap semoga rezekinya juga selalu sempulur seperti pohon pisang yang tidak pernah mati itu. Terus.
Ketika hiasan sudah tertata, maka siraman dilaksanakan.
Air yang dicampur bunga melati, mawar, kenanga, dan sejumlah rempah lainnya ditujukan agar mempelai lebih cantik dan harum.
Air pun disiramkan oleh 7 orang yang sudah menikah.
Dimulai dari orang tua mempelai.
Angka 7 dipilih sebagai simbol pertolongan Tuhan dalam pernikahan.
Malam turunnya bidadari atau yang biasa disebut Midodareni menjadi tahapan berikutnya setelah siraman.
Di sinilah calon mempelai pria mendapat sejumlah nasihat.
Agar sebagai menantu ia mampu menyayangi kedua mertuanya dan berlaku adil.
Dengan siraman dan midodareni,
Mempelai dianggap siap menyongsong akad nikah dan sejumlah prosesi adat lainnya.
Yang tentu juga sarat makna.
Maria Sarjana, Jakarta.
Ya, selanjutnya kita akan coba menghubungi kembali koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di
Di depan kediaman Presiden Joko Widodo, Solo, Jawa Tengah.
Ini terkait dengan prosesi-prosesi tadi ya.
Betul sekali, kita sapa langsung. Halo Hendrawan, selamat pagi. Bisa mendengar suara kami?
Hendrawan, bisa Anda ceritakan seperti apa persiapan prosesi pemasangan black KTP di rumah Presiden Joko Widodo?
Ya, Puspa dan Aldi, hari ini prosesi adat pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution mulai dilakukan.
Dan nanti benar bahwa sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat akan dilakukan pemasangan bleketepe.
Yang nanti dilakukan di depan rumah kediaman Presiden Jokowi di Jalan Kutai Utara yang jaraknya hanya 50 meter.
Dari lokasi saat ini saya berdiri.
Dan Bleketepe ini merupakan penanda.
Dari keluarga Jokowi, khususnya Joko Widodo sendiri sebagai ayah, bahwa hari ini akan dimulai prosesi atau mereka mempunyai kerja, yaitu Jokowi akan melakukan mantu atau menikahkan putrinya.
Setelah pemasangan Bleketepe ini nanti akan dilanjutkan dengan prosesi lainnya hari ini, yaitu siraman pada siang hari dan kemudian pada malam hari nanti akan ada acara penyerahan peningset.
Dan juga
Saudara ini di tempat yang sama, di lokasi yang sama, yaitu di rumah kediaman Presiden Joko Widodo.
Nanti keluarga Bobi Nasution akan datang ke rumah Jokowi di belakang saya ini, Puspa.
Tadi soal pemasangan black KTP sendiri, setelahnya ada prosesi selanjutnya.
Ini makna bagi Presiden Jokowi dan keluarga, prosesi-proses ini apa saja, dan sepertinya keamanan di sana juga sudah mulai diperketat ini untuk mengawal jalannya prosesi pernikahan Kahiyang Bobby.
Kalau kita bicara tentang makna dalam prosesi adat Jawa, tentu memang syarat dengan makna.
Bleketepe ini berasal dari dua kata, yaitu bloko dan topo.
Bloko artinya jujur, topo artinya prihatin.
Ini sebuah doa dari orang tua kepada kedua mempelai bahwa mereka bisa hidup dengan jujur dan saling menyayangi satu dengan yang lainnya.
Nanti akan dipasang tuwuhan.
Tuhan ini artinya adalah tumbuhan.
Tumbuhan yang akan ada di sini adalah misalnya tadi sudah disebutkan.
Ada pisang, kemudian ada tebu.
Pisang ini adalah suatu simbol bahwa bila kita menebang pisang, pisang tidak akan pernah mati, tetapi akan tetap terus tumbuh.
Seperti harapan kepada cinta kedua mempelai dan juga rezeki kedua mempelai.
Tebu berasal dari kata anteping kalbu atau artinya kemantapan hati kedua mempelai bahwa mereka memang sudah mantap untuk melakukan pernikahan ke jenjang yang lebih tinggi lagi.
Dan kemudian nanti akan ada prosesi siraman.
Siraman nanti juga ada beberapa prosesi ketika dilakukan siraman yang informasi yang kami peroleh dilakukan oleh 9 sampai dengan 11 orang.
Kali ini nanti juga akan dilakukan tradisi dodol dawet oleh Ibu Iriana Jokowi.
Dan nanti Ibu Iriana akan dipayungi Presiden Jokowi.
Ini mengandung makna apa?
Dawet ini berasal dari suku kata wet yang kemudian dalam bahasa Jawa diharapkan akan menjadi kata kemriwet.
Kemriwet ini adalah suatu doa keluarga besar Joko Widodo bahwa nanti yang datang atau tamu yang datang di perhelatan pada Rabu esok ini akan datang.
Seperti semut yang berkumpul.
Kira-kira seperti itu, itu yang dimaksud dengan dodol dawet.
Dan nanti prosesi akan dilakukan dengan midodareni yang pada intinya adalah pengantin perempuan diminta untuk berjaga sampai dengan tengah malam.
Karena nanti tengah malam ada bidadari-bidadari yang turun dari langit dan masuk ke calon pengantin perempuan supaya besok bisa tampil dengan cantik saat prosesi akad nikah dan resepsi.
Dan ketika Midodare juga akan ada penyerahan peningset.
Peningset ini adalah hantaran yang dibawa pihak laki-laki yang biasanya jumlahnya ganjil.
Dan ketika nanti dilakukan hantaran seperti kita.
Tradisi pada orang-orang timur nanti juga akan ada pengembalian.
Artinya dari pihak keluarga pengantin perempuan akan memberikan hadiah kembali dengan jumlah yang genap.
Mengapa genap? Ini adalah sebuah jawaban.
Bahwa calon pengantin perempuan dan keluarga sudah siap untuk menggenapi dari niat baik dari calon pengantin pria yang besok akan digelar akad nikahnya jam 8 dan dilakukan resepsi.
Kalau Aldi tadi bertanya tentang pengamanan.
tentu saja hal itu
Tentu saja hari ini sudah cukup ketat di area yang berada di belakang saya.
Yang berada di sebelah barat jalan.
Sudah steril, kami tidak diperbolehkan di sana.
Semua harus berada di sebelah timur jalan untuk memberikan jalan waktu kepada semua panitia untuk bisa melaksanakan dengan aktivitas dengan baik.
Namun kalau Anda bisa lihat di belakang saya ini kendaraan masih boleh lalu lalang dua arah.
Pada hari ini besok hanya ada satu arah, yaitu ke arah kiri saya.
Namun ini artinya bahwa acara pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution ini tidak menutup jalan.
Karena mereka juga berharap bahwa ini tidak mengganggu kegiatan warga masyarakat Surakarta pada hari H nanti.
Aldi dan Puspa.
Baik, itu dia tadi ya.
Secara sedikit banyak bagaimana pernikahan adat Jawa yang memang akan dilakukan Nanti ya. Solo Jawa.
Oleh keluarga Presiden Joko Widodo dan keluarga dari Bobi.
Hendrawan, terima kasih banyak.
Tetap update juga.
Nanti bagaimana keramaian di sana siang hari nanti.
Terima kasih, Hendrawan.
Puspa sudah dapat ya gambarannya ya?
Kayaknya udah gak sabar mau masang Bleketepe di rumahnya ya, Puspa ya.
Bleketepe tapi harus ada nama undangannya.
Pastinya kita tunggu ada Black TP di rumah Puspa.